Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo telah menyiapkan pengganti Bupati Cirebon.
Sunjaya Purwadi Sastra yang terjaring operasi tangkap tangan KPK Rabu malam.
Sekda Kabupaten Cirebon Rahmat Sutrisno akan segera ditunjuk sebagai pelaksana tugas Bupati Cirebon.
Mendagri Cahyokumolo menjelaskan penunjukan Sekda Kabupaten Cirebon dilakukan.
Karena tidak bisa menunjuk wakil bupati yang telah terdaftar menjadi anggota DPR RI.
Cahyo pun menyebut pengganti Sunjaya harus segera ditetapkan agar tidak ada kekosongan jabatan.
Kemendagri akan mengumumkan PLT Bupati Cirebon setelah KPK resmi menetapkan status tersangka kepada Sunjaya.
Hingga saat ini Bupati Cirebon Sunjaya Purwadi masih diperiksa di KPK.
Sunjaya diperiksa setelah terjaring OTT atas dugaan jual beli jabatan di lingkungan pemerintahan Kota Cirebon.
Wakil bupatinya mencalonkan diri sebagai anggota DPR.
Sekda sampai kapan ya? Sampai Pak Bupati ini berkekuatan hukum tetap.
Dan kami akan terus kontak pada gubernur karena nanti SK-nya saya serahkan pada Pak Gubernur.
Kalau perkiraan saya mungkin KPK bisa mengumumkan siang ini ya mungkin sore sudah kami fax kepada gubernur.
Sehingga malam sudah bisa diserahkan pada Sekda untuk dilantik.
Yang penting jangan sampai ada kekosongan tanggung jawab.